Tim esports Bigetron Red Aliens berhasil keluar sebagai juara PUBG Mobile Pro League Southeast Asia Season 2.
Dan siap berlaga di kompetisi PUBG Mobile Global Championship Season 0.
Informasinya sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Namun jangan lupa, tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com.
Dan channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri. Jangan pernah berhenti untuk berinovasi dan ingat cuci tangan ya.
Pakai maskernya dan jaga jarak di mana pun Anda berada. Sampai jumpa. Prestasi membanggakan kembali diraih oleh tim esports asal Indonesia pada turnamen PUBG Mobile Pro League Southeast Asia Season 2. Tim esports Bigetron Red Aliens berhasil keluar sebagai juara. Ini artinya
Red Aliens berhasil memastikan meraih tiket turnamen PUBG terbesar dunia, PUBG Mobile Global Championship Season 0. Dalam turnamen PUBG Mobile Pro League musim kedua untuk kawasan Asia Tenggara,
Bigetron Red Aliens mengalahkan 15 tim.
Tim esports Indonesia Bigetron Red Aliens bertekad untuk meraih gelar juara dunia.
Yang akan berlangsung secara daring akhir November mendatang.
Tim Bigetron Red Aliens menyatakan Tiongkok akan menjadi salah satu lawan yang diwaspadai.
Untuk itu, Bigetron menyiapkan beberapa strategi.
Kan kalau dari scrim, mungkin scrim private-nya yang asli dari PMGC kan nanti kita tahu.
Terus spot tim musuh, jadi kita kayak mapping untuk rotasi.
Terus gameplay kita mau kayak gimana, paling gitu sih.
Seenggaknya komunikasi sama panasnya tim ini terjagalah dari scrim-scrimnya.
pmgc dua ribu dua puluh akan menjadi kasus
Akan menjadi kasta tertinggi dalam disiplin game PUBG Mobile.
PMGC 2020 akan mempertemukan masing-masing tim jawara dari seluruh kawasan di dunia.
Total hadiah yang diperebutkan sebesar 2 juta dolar Amerika atau sekitar 29 miliar rupiah.
Danang Wisanggeni, Jakarta.